Hujan deras yang melanda wilayah Jakarta dan Tangerang sejak Jumat pagi.
Membuat lalu lintas di Jalan Raya Joglo.
Yang merupakan jalan alternatif penghubung Tangerang dan Jakarta Barat.
Tergenang banjir setinggi kurang lebih 70 cm.
Akibatnya banyak kendaraan roda 2 yang mogok saat melintasi banjir.
Sejumlah warga pun menawarkan jasa gerobak.
Untuk mengangkut kendaraan roda 2 agar dapat melintasi banjir.
Namun tak sedikit kendaraan yang lebih memilih putar arah.
Daripada harus melintasi banjir karena takut kendaraannya mati mesin.
Tadi lah. Subuh. Nah. Penyebabnya apa sih, Bang, kalau di sini? Ya biasa kebanyakan tuh air luapan kali ini nih, Peguyuran ini nih.
Itu kan dia dari atas sono, no, ngalir ke sini semua tuh. Nah, ini ketinggian air di tengah tuh berapa? Ada kali.
Enggak, tapi ini aja truk mogok no. Hingga Jumat siang, banjir setinggi kurang lebih 50 cm.
Masih merendam jalan alternatif ini.
Dan mengakibatkan arus lalu lintas dari arah Tangerang menuju Jakarta.
Dan sebaliknya macet total.
Banjir setinggi 1 meter juga merendam permukiman warga.
Di Kebon Pala, Jatinegara, Jakarta Timur pada Jumat pagi.
Banjir disebabkan oleh meluapnya aliran Kali Ciliwung usai.
Kiriman air dari wilayah Bogor, Jawa Barat.
Petugas kepolisian dari Ditpol Airut Polda Metro Jaya disiagakan di lokasi.
Ketinggian air kira-kira sekarang mencapai kurang lebih 1 meter, kurang lebih 1 meter.
Diperkirakan menurut Ketua RT setempat masih dalam keadaan aman.
Menurut warga, air mulai masuk ke permukiman sejak Jumat dini hari.
Warga enggan mengungsi lantaran sudah terbiasa dengan banjir.
Warga berharap banjir lekas surut dan dapat beraktivitas dengan normal.
Tim Liputan CNN Indonesia.